Majelis Hakim merasa heran mengapa terdakwa Putri Candrawathi tidak mencari tahu suara tembakan pada 8 Juli 2022 lalu, padahal Putri ada di rumah dinas suaminya di Duren 3.
Berdasar BAP dan keterangan terdakwa lain sebelumnya, PC berada di rumah Duren 3 saat peristiwa penembakan terjadi.
Majelis Hakim mencecar terdakwa Putri Candrawathi karena merasa heran Putri mengaku mendengar suara letusan kencang namun tidak berusaha untuk mencari tahu keributan yang berlangsung saat itu.
Putri mengaku setibanya di Duren 3 ia masuk ke kamar untuk tidur.
Saat mendengar suara tembakan, ia tetap berada di dalam kamar, mengaku ketakutan dan menutup telinganya.
Putri mengaku dirinya tidak melihat jasad Yosua saat suaminya mengajaknya keluar rumah Duren 3 menuju Saguling.
Grand 3 tadi kan.
Kamu masuk kamar setelah diantar tas sama si Kuat ya.
Dan mendengar ada suara tembakan.
Betul, Yang Mulia. Gitu.
Waktu mendengar suara tembakan itu, kamu itu ketiduran atau apa?
Atau gimana? Lagi asik-asik mau apa namanya, nyenyak atau gimana?
Waktu itu saya sedang tiduran di atas kasur di kamar.
Terus terdengar letusan, saya kaget, saya tutup telinga.
Bingung, kamu nggak keluar? Ada apa, Pak?
Saya takut yang mulia, sejak kejadian tanggal 7 saya selalu ketakutan. Sudah.
Sudah ini ya, sudah nggak berani keluar ya.
Itu kamu tahu kalau itu suara tembakan dari
Sebuah pistol atau suara pistol.
Saya waktu itu hanya letusan, tapi sangat kencang sekali.
Enggak. Itu kamu tahu enggak itu suara letusan pistol atau mercon?
Saya tidak bisa pastikan waktu.
Bisa pastikan, tapi suaranya kencang ya.
Kencang, Yang Mulia.
Nah, setelah suara letusan itu ya, itu kan kayaknya dor-dor gitu ya.
Beberapa kali gitu.
Beberapa kali ya, Banyak sekali ya. Siap. Siap.
Terus berapa lama kemudian baru suamimu datang ke kamar?
Tidak terlalu lama, Yang Mulia.
Setelah letusan terus tidak terlalu lama waktunya.
Terus ada yang membuka pintu, saya kaget, saya balikan badan saya.
Ternyata suami saya.
Kamu tanya suamimu, ada apa di luar?
Itu manusiawi loh pertanyaan saya itu.
Kalau Pak Hakim mendengar mercon aja langsung keluar ke rumah.
Apa itu? Apa itu? Apa itu?
Langsung gitu, itu normal saja, refleks itu sebenarnya.
Tidak ada menanya apa yang terjadi.
Mungkin saya lupa, tapi seingat saya memang saya hanya membalikan badan.
Lalu saya melihat suami saya membuka pintu dan mukanya panik.
Terus dia langsung rangkul saya begini, bawa keluar.
Ada nggak dalam pikiranmu bahwa kejadian itu ada hubungannya dengan ceritamu sama terdakwa Sambo?
Kamu pikirkan bahwa kejadian itu adalah ada hubungannya dengan ceritamu di Saguling?
Saya tidak.
Nggak ada kepikiran ke situ ya?
Setelah keluar, apa yang kamu lihat di luar?
Saya tidak bisa melihat apa-apa karena suami saya memukul saya dengan kepala saya menghadap ke dada.
Cara bergerak kalian itu.
Jadi kamu itu mundur atau ke samping atau gimana?
Waktu gini.
Samping. Samping. Jadi kamu nunduk.
Atau memejamkan mata?
Tidak, suami saya mengarahkan kepala saya menuju ke dadanya.
Ya. Ada lihat darah enggak? Mohon maaf.
Lihat darah, ada.
Tidak, Yang Mulia.
Eliezer? Tidak, Yang Mulia. Lihat Kuat Ma'ruf? Tidak, Yang Mulia. Lihat Ricky? Saya melihat Deriki.
Di garasi. Di garasi. Siap. Baik. Terus kamu ke Saguling lagi ya? Saya kembali ke Saguling. Siapa yang antar?
Dek Ricky. Dalam keterangannya, Putri Candrawathi juga mengaku kaget ketika mendengar kabar Iya, setelah kaget. Apa selain kaget?
Bahwa Yosua telah tewas karena ditembak oleh Richard Eliezer. Putri.
Juga mengaku dirinya mengalami depresi usai mengetahui kejadian itu. Kenapa? Saya kaget.
Iya, setelah kaget. Apa selain kaget? Kaget ini kan macam-macam. Ada kaget orang melompat, kaget.
Kaget saudara ini seperti apa? Ya, saya kaget kenapa ini bisa terjadi. Kenapa ini bisa terjadi?
Setelah tahu kenapa ini bisa terjadi, apa tindakan saudara?
Ya, sudah mengalir begitu saja, atau saudara mau menghubungi siapa, si A, si B, atau apa? Tidak.
Yang mulia, saya pun waktu itu setelah kejadian tanggal 7 itu saya lebih banyak diam dan saya.
Istirahat di kamar. Karena.
Saya mengalami trauma dan sedikit depresi.